oh iya terima kasih yang butuh ucapan selamat kamu
Minta maaf. Dan kamu harus tahu sebenarnya.
Aku nggak marah sama kamu, aku marah sama Yoga. Karena dia seperti menusuk aku.
Di belakang. Tapi belakangan ini.

Nah, setelah apa yang aku bilang tadi, kamu masih mau pindah?
Ya karena alasan utama aku bukan itu. Yoga. Kau marah sama Yoga?

Memang salah. Bapak pernah berbuat

Juga. Mawar! Lu kenapa nggak bilang lu mau pindah? Ya karena menurut gue nggak penting. Semuanya udah jelas kan? Kita nggak ada hubungan apa-apa. Lu apa-apaan sih ya?
Sekarang lu jelasin semuanya ke gua, Teguh.
Gua nggak mau pergi. Lepasin. Enggak, gua gak bakal ngelepasin.

Yanti, gue udah tahu dan gue gak peduli.
Lu gak bisa bohongin perasaan lu sendiri.
Masalahnya itu lebih besar dari sekedar campur tangannya Yanti, Ga.
Lu gak akan sanggup kalau lu tahu.
Hah? Lu ngomong atau gua nggak bakal pergi dari sini?
Gue gak bisa ya.
Gue gak bisa berhubungan sama orang yang udah ngancurin keluarga gue.
Karena bokap lu udah ngebunuh bokap gue.
Gue gak bisa berhubungan sama orang yang udah ngancurin keluarga gue.
Karena bokap lu udah ngebunuh bokap gue.
Masalah Doni dan Ara sudah selesai.
Yoga dan Mawar ada masalah.
Apa, Pak?
Ya, tadi siang.
Mawar datang ke saya.
Dia minta untuk dipindahkan ke departemen lain.
Saya tanya alasannya kenapa.
Dia nggak mau ngejelasin alasan yang jelas.
Kalau saya lihat.
Ada sangkut pautnya dengan hubungan mereka berdua.
Jangan-jangan mereka mau putus.
Papa kok ngomong kayak gitu sih?
Kalau mereka sampai putus,
Saya kasihan sama ibu.
Sebenarnya ibu itu sudah setuju banget.
Yoga menikah sama Mawar.
Tapi kalau udah.
Kejadiannya begitu mau gimana lagi, Pak?
Semua kan udah ada yang ngatur.
Kalau mereka memang betul-betul berjodoh.
Pasti mereka akan dipertemukan.
Bukan lagi, Pak.
Tapi kalau enggak ya.
Kita hanya bisa pasrahkan aja sama yang di atas.
Sebenarnya ada apa ya?
Kamu istirahat dulu.
Nggak perlu mikir yang macem-macem.
Mungkin ini udah garisnya.
Yoga itu bukan jodoh kamu, ya.
Sebenarnya bapak belum meninggal.
Bapak masih ada.
Beben, kamu itu ngomong apa sih?
Kalau ngomong tuh jangan ngawur gitu, kenapa sih?
Enggak, Bu. Beben serius kok.
Beben udah ketemu Bapak.
Kamu ketemu bapak di mana dan kapan coba?
Waktu Bebe nanganin proyek di Bandung, Bu.
Sebenarnya apa yang terjadi sih, Bu, sama Bapak?
Apa benar semuanya yang dibilangin sama Bang Beben?
Kalau bapak itu masih hidup, Bu.
Nggak mungkin Beben salah lihat aja.
Enggak kok, Bu. Beben nggak salah lihat.
Beben masih ingat kok tampang Bapak kayak gimana.
Dan Babe udah nanya ke orangnya dan dia itu memang bapak.
Dia sampai minta maaf ke Beben kok.
Bu, sebenarnya apa yang terjadi sih, Bu?
Ya udah sekarang Ibu cerita ya sama kita.
Tahun yang lalu, kalian tuh masih pada kecil-kecil.
Pada saat itu bapak kamu pergi meninggalkan kita karena ada masalah dengan Pak Arifin.
Masalah apa, Bu?
Masalah utang, Bu.
Bisa dibilang begitu.
Yang amat besar sekali.
Ya, pokoknya hutang yang besar sekali.
Sejak saat itu bapak kamu pergi meninggalkan kita dan gak pernah kembali sampai sekarang.
Dan karena Bapak belum balik-balik, Ibu menyimpulkan Bapak udah meninggal.
Iya kan, Bu?
Kamu kenapa? Gak apa-apa. Luka masuk dulu ya.
Kamu ganti baju ya, Mama bikinin susu.
Taruh aja di situ.
Kamu kenapa sih?
Yoga putus, mah.
Putus sama Mawar.
Aku boleh nanya nggak, Ma?
Emang Papa kenal ya sama bapaknya Mawar?
Mama nggak tahu.
Kenapa sih tiba-tiba kamu nanya begitu?
Mama beneran nggak tahu?
Mawar tuh ngomongin sesuatu.
Tentang bapaknya sama papa.
mama jangan ngomong sama papa dulu ya
Loh, kenapa kamu gak terus terang aja sama papa tanya?
Biar jelas semuanya.
Enggak.
Yoga nggak mau masalah jadi panjang.
Yoga mau pikirin dulu semuanya.
kamu musti rahat ya

sekarang ikut terus ngos n directors ya

waming sayang boujian berkingung